Halo Sobat Kompas TV, kita dari tim Mudik, guys.
Yeay, perkenalkan aku Nanda Aprilia sebagai reporter.
Saya Bimo Wicaksana sebagai juru kamera.
Saya sebagai Diki Batiar, juru perjalanan.
14 hari say kita mengawal permudikan ini.
Diawali ke Cirebon, kemudian lebarannya di Solo.
Kemudian arus baliknya di Cileunyi. Jadi tentu banyak banget dong momen yang
Hehehe.
Kita bertiga ada aja momennya.
Kocak, aneh, nggak jelas.
Kira-kira kita itu udah melakukan perjalanan sekitar 3000 km.
Tapi gak apa-apa dah, demi pemirsa Kompas TV, kita akan lakukan apa pun.
Itulah cuplikan singkat liputan mudik kita kali ini.
Kecil nih beli bakwan. Cakep. Makannya.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Streaming lainnya. Kompas TV, independen.